Sama-sama, Neng. Oh ya, Kang Tisna, tahu nggak yang jualan makanan selain warung Haji Sodik? Makanan banyak atuh, Neng. Di mana? Di kaki lima sana juga ada. Jualan apa? Tadinya jual.
Udah masuk sana.
Neng Laras, udah pulang sekolah?
Eh iya, udah pulang kuliah?
Kok nggak dianterin pacarnya?
Lagi gak punya pacar.
Oh, lagi nggak punya apa nggak nyari?
Bang Ojak gak makan siang, Pok?
Kan udah siang.
Biarin aja, biasanya juga makan di luar.
Kok makan di luar, Pok?
Salah satu tugas istri itu kan nyiapin keperluan suami, Pok. Betul?
Tahu nggak yang jualan makanan selain warung Haji Sodik?
Makanan banyak atuh, Neng.
hmm di mana

Jualan apa?
Tadinya jual ketoprak, bubur kacang ijo, sama kue.
Tadinya.
Sekarang jual ketoprak, bubur kacang hijau sama es.

Yang jualan kue HP-nya udah gak jualan?
Tukang kue AP nya sekarang jualan es cendol.
Udah selesai nih, Mak.
Betul? Salah.
Si Surti kagak masak nasi.
Ndin udah habisin.
Lu gimana sih?
Buat gua kagak ada dong.
Emang Babe belum makan?
Ya, Ndin kira Babe udah makan gado-gado.
Tapi kan gue belum makan nasi.
Udah, suruh si Surti masak nasi lagi.
Mbak, saya boleh duluan nggak?
Emang kenapa, Bu?
Saya juga buru-buru.
Bang, saya duluan boleh nggak?
Ye, Ibu jangan nyelak dong.
Mbak, siapa aja yang duluan deh.
Untung kamu datang, Pur.
kub kalau lo merasak polskor tak bayar bayar spongebob dificer nah
Kue dari mana?
Bikinnya tati lebihin.
Oh, seperti itu.
Satu doang, emang mau?
Kalau kagak ada kagak usah nawarin.
Makan es krim sendiri, makan kue sendiri.
Kalau ada apa-apa dibagi-bagi.
Jadi tukang ojek, Mak.
Ngelamar jadi tukang ojek online.
Seperti itu.
yaudah lo yang antar sono ke kagak sianti
Berapa, Pak Haji?
Gorengan lu berapa?
Gorengan saya sekalian, Bang Udin.
Gorengan lu berapa? Ame ini.
Makasih ya, Bang Udin.
Buruan lo jualan koran.
Pas, Pak Haji.
Kalau saya perhatikan sih.
Kelihatannya gagal, Jak.
Padahal gue udah lolos semua tesnya.
Emang tesnya apa aja, Jak?
Tidak.
Gua.
STNK.
Sampai tes bau badan aja gue lolos.
tes bau badan
Badan.
Terus kenapa kamu gagal, Jak?
Tuh.
Iya, motor gua kagak lolos uji kelayakan.

ada apa ya bang
Apa ya, Bang?
Ikutan apa ya, Bang?
Jangan ikut-ikutin gua.
Awas lo.
Mukanya ditekuk gitu?
Kenapa dia, Tis?
Lamaran ojek online nya gagal, Pur.
Gue itu cuman Kaget kan?
Motornya nggak lolos tes kelayakan, Pur.